Setelah penangkapan tersangka perampokan rumah mewah di Pulau Mas, rumah kontrakan di Rawalumbu, Bekasi masih dipasangi garis polisi.
Petugas polisi masih terus berjaga di lokasi kejadian.
Hingga Kamis pagi, kontrakan 3 petak Gang Kalong, Kampung Poncol Indah, Kelurahan Rawalumbu, Kota Bekasi masih dijaga oleh polisi dan juga TNI.
Menurut warga, kontrakan disewa atas nama Roland alias Ronald yang bekerja sebagai sopir angkot jurusan Terminal Bekasi Bantar Gebang.
Warga juga menambahkan dalam proses penangkapan pada Rabu kemarin sempat terjadi baku tembak.
Sementara dua teman Ronald, Erwin Situmorang dan juga Ramlan Butar-Butar diketahui baru tiba di kontrakan tersebut pada Selasa 27 Desember.
Kasusnya kini dalam penanganan Polda Metro Jaya.
Yang tinggal di sini Ronald apa Ramlan, Bu?
Orang pendatang ke sini. Oh, berapa?
Berapa lama? Baru berapa hari gitu datang?
Katanya? Tadi kemarin malam.
Oh, baru gitu Ramlannya.